Oke, kita tidak hanya berempat di sini tapi berlima seperti Pancasila, harus ada orang kelima di sini.
Ada Bang Fajrul Rahman, relawan pendukung Jokowi yang tadi menjadi salah satu bintang di acara.
Harap-harap cemas di Ikut dipanggil. Ikut dipanggil ya, ikut dipanggil ya. Acara malam ini.
Itu sebenarnya cuma perayaan buat Fajrul aja. Oh, terima kasih. Bang Vito ada yang mau sebelum Bang Fajrul kita akan
Tanya apa yang dibicarakan dengan presiden, apa kemudian kepentingannya datang ke istana, boleh.
Tampilkan nggak? Mungkin orang banyak yang pengen tahu sebenarnya Bang Fajrul itu kemarin.
Itu rekam jejak latar belakang itu apa selain aktivis mahasiswa, orang yang belajar ekonomi.
Belajar politik juga. Oke. Salah satunya belajar dari Bang Faisal. Nah, itu dia. Kita semua gurunya Bang.
Faisal. Jadi kita tahu kalau kita rusak atau kita bagus gurunya siapa. Ini Bang Fajrul.
Pengamat politik, komisaris utama PT Adikarya, kemudian malang melintang menjadi relawan.
Pendukung Jokowi dan kabarnya sih jadi kita baca nih, baca di Detik, Bang. Kalau salah.
Atau benar salahin Bang Vito di sini kabarnya menjadi menteri atau juru bicara presiden nih.
Bang Vito deh, saya kasih kesempatan untuk bertanya ke Bang Fajrul, apa yang paling ingin Anda tahu dari Fajrul?
Juru bicara dalam, terus Niko juru bicara internasional gitu nggak kira-kira kayak?
Seperti Andi dan Dino waktu itu bukan? Ini tanpa basa-basi nih. Saya sebenarnya tidak tahu persis ya, karena.
Pak Jokowi mengatakan ketika kita dipanggil, saya dipanggil, terus kemudian makan. Makannya apa?
Waktu itu? Saya nggak makan siang sederhana banget. Tapi karena Tapi lapar nggak waktu itu? Atau
Saya mau ngambil tahu dan tempe aja.

Terus bicara tentang topik-topik yang dibicarakan dari soal korupsi, dari soal demokrasi, dari soal macam-macam seperti itu.
Terus bagaimana pendapat saya begitu ya, termasuk juga bicara tentang bagaimana kiprah saya di BUMN begitu kan, sebagai komisaris utama, apa yang dikerjakan.
Jadi sangat lentur, sangat dinamis kan kayak begitu.
Saya cuma mengatakan bahwa kalau saya mendengar dari yang pidato kemarin, saya melihat itu semacam bahwa.
Oh, ini pemerintah yang akan legacy yang akan ditinggalkan karena targetnya kan tetap 2000.
Dengan action yang lima itu ya. Yang lima itu yaitu yang pertama soal SDM, kedua infrastruktur, ketiga deregulasi, demokratisasi, dan yang terakhir soal transformasi ekonomi itu.
Dalam kasus deregulasi dan deregulasi beliau menyentuh soal omnibus.
Undang-undang sekitar ada 70 yang kemungkinan akan ada perubahan baik berupa kalimat atau segala macam.
Jadi kemudian beliau menyatakan apakah bersedia membantu saya untuk di dalam 5 tahun yang ke depan.
Saya bilang ya saya bersedia membantu Bapak untuk negara, terus salaman.
Nomenklaturnya nggak disebutin?
Saya tidak tahu persis.
Ya.
Mana tuh Mas Arief? Mas Arief, ada yang masih penasaran?
kalau menurut saya saya tidak tahu

Menurut saya sih ya itu ya, Jokowi memang kan dalam proses rekrutmen itu ya orang yang gembira.
Artinya dia akan coba explore dari kandidat-kandidat.
Posisinya apa, jadi atau tidak, itu sangat tergantung pada dinamika dan perkembangan.
Sampai akhirnya dia memutuskan pada hari Rabu ini.
Apa yang Presiden Jokowi utarakan, kebutuhan Presiden Jokowi yang mungkin bisa disediakan oleh seorang Fajrul Rahman?
Mungkin beliau mengatakan.
Bahwa kita tampaknya mesti mengkomunikasikan lebih baik.
Ah, itu dia.
Ya, apa yang sudah dikerjakan dan apa yang akan dikerjakan dalam 5 tahun.
Tiga orang kan, Mas Fajrul datang sama Pak Pratik sama Mas Niko.
Tiga orang ini seperti satu paket gitu.
Mungkin kita bisa menganggap Pak Pratik sebagai ya udahlah orang dekat dengan presiden apa segala.
Tapi Mas Niko kita tahu bekerja untuk Pak Pratik sekarang.
Nah, dua orang ini sebenarnya.
Punya fungsi yang sama.
Niko juga ditawarkan seperti ditanya seperti.
Mereka mendampingi.
Karena ketika saya jam 10 masih di kantor, kemudian ditelepon.
Ada dua kali.
Komisaris itu ngantor ya?
Karena masih ada urusan.
Terus kemudian ada dua kali telepon muncul gitu.
Karena saya lebih senang baca WA aja.
Terus kemudian saya ini ternyata.
ini pak pratik
Pak Prayitno, tolong Mas Fajrul datang ke sana, ke istana.
Kemudian nanti kita bertemu dengan Pak Jokowi.
Lalu kemudian ya udah.
Jadi belum secara jelas apa yang dibutuhkan.
Apa jabatan apa, posisi apa gitu, Bang Fajrul.
Tapi betul kalau.
Kalau jawaban-jawaban yang lain ya.
Misalnya kayak Pak Mahfud juga kan masih.
Pak Mahfud MD juga antara ini, antara itu.
Kelihatannya masih explore ya.
Kalau dilihat dari semua jawaban tadi.
Tapi kalau dari penjelasan Anda kayaknya cocok sekali jadi juru bicara presiden.
Bahkan lima tadi ada omnibus.
Dan kerja Pak Prabowo nanti juga disampaikan oleh Pak Fajrul nanti ya sebagai juru bicara.
Memang Bang Faisal, Anda lihat pemerintah sekarang butuh komunikasi yang baik sebenarnya untuk
Untuk bisa mengejawantakan apa yang menjadi mimpi dan banyak ketidaksambungan selama ini.
Bukan komunikasi yang baik.
Tapi satu keniscayaan bahwa.
Yang disampaikan oleh.
Harus satu pintu.
Kalau sekarang kan banyak pintu.
Ya, banyak sekali yang bicara untuk hal-hal yang sama.
Sehingga harus ada yang namanya.
Jelas, pesan yang disampaikan harus kuat dan sampai.
Bahkan menurut saya.
Medianya pun perlu diintensifkan, misalnya lewat televisi, lewat radio, lewat briefing.
Harian atau briefing mingguan barangkali.
Apa yang harus disampaikan dan apa yang tidak harus disampaikan.
Nah, pada pagi hari mungkin ada breakfast meeting gitu ya.
Antara presiden dengan tim komunikasinya.
Apa yang harus disampaikan.
Karena ini kan harus berlanjut.
Hari ini besok, hari ini besok terus.
Sehingga melekat di dalam benak masyarakat.
Gini, saya sebetulnya kepingin sekali di periode kedua ini.
Pak Jokowi dan pemerintahan memperbaiki pola komunikasinya dengan publik.
Karena yang lama, yang di periode pertama itu Pak Jokowinya sangat dominan.
Pak Dokum itu memang orang yang senang bicara sama masyarakat begitu.
Kita ingat waktu Johan Budi SP selesai dari jurubicara KPK.
Kemudian diajak masuk ke dalam.
Kita berharap Johan akan bisa merumuskan apa yang dikatakan Bang Faisal tadi.
Tapi apa yang terjadi?
Yang terjadi adalah Pak Jokowi mengambil posisi itu sendiri.
Johan juga terbatas.
Bahkan informasinya terbatas.
Bahkan digilas, kalau bukan saya mau bilang digiling oleh politik internal di dalam istana sendiri.
Persaingan di dalam situ.
Nah, kemudian ada gelombang berikutnya.
Ditambah lagi jurubicaranya.
Ada jurubicara bidang pendidikan, bidang keagamaan, internasional dan sebagainya.
Bahkan ada yang menganggap dirinya jurubicara seperti Ngabalin gitu.
Itu ya Pak Jokowi.
Ada Pak Jokowi ngomong dan ada yang lain ngomong sebagai juru bicara.
Ya saya pilih Pak Jokowi lah.
Udah pasti itu.
Dia lebih menarik, dia lebih atraktif gitu.
Jadi dan Pak Jokowi menyadari itu.
Nah, menurut saya berikutnya nggak bisa lagi begitu.
Dia harus bikin tim yang kuat, yang dikonsolidasikan dengan baik.
Dan di situ barangkali Bang Fajrul bisa jauh lebih berperan.
Ada satu lagi.
Jadi kalau tim itu kan dipersiapkan.
Kalau Pak Jokowi tampil mendadak mendadak aja kan tak terkontrol.
Bicaranya apa yang harusnya tidak sampaikan keceplos juga gitu ya.
Jadi ya memang harus begitu.
Bang Fajrul, Anda menganggap bahwa memang banyak problem komunikasi.
Kita berasumsi bahwa Fajrul Rahman ini pasti jadi jubir.
karena beliau juga sudah ada
Dia jadi Menko bagaimana?
Ya mungkin saja.
Pertanyaan saya begini, Mas.
Atau Panglima TNI.
Atau wamen lah.
Wamenhan misalnya gitu.
Mas Fajrul, pertanyaan saya.
Tugasnya jadi lebih ringan ya.
Pertanyaan saya begini.
Apakah sejak awal nama Fajrul itu sudah disounding sounding?
Mas Fajrul itu sudah dapat pemahaman bahwa saya akan diajak.
Jadi ini adalah kejutan.
Ini jujur loh sama kawan lama nih, jangan.
Makanya tadi sampai ada dua kali telepon saya tidak angkat gitu ya.
Karena saya biasa tidak.
Oh, ternyata dari dia.
Yang nelpon Jokowi atau ajudan?
Jadi Pak Jokowi tadi juga menyampaikan misalnya bahwa beliau ingin sekali bahwa.
Pemerintahan ini dilihat sebagai pemerintahan yang sedang bekerja.
Karena kan selama ini masih agak tercampur dengan yang seolah olah masih berkampanye begitu ya.
Beliau ingin sekali.
Sudah tidak ada 5 tahun lagi ya?
Iya, tidak ada.
Jadi betul-betul bahwa 5 tahun ke depan itu legasinya ini loh.
Dan Anda melihat problem-problem komunikasi yang dikeluhkan Bang Faisal, Bang Vito, dan Bang Arief itu memang nyata adanya dan perlu.
secara spesifik perjuangan perjuangan
Tapi memang pembicaraan kan dari ada politik, ada hukum.
Misalnya beliau juga bertanya.
Katanya pidato saya kemarin tidak menyentuh soal korupsi, soal ini, soal.
oh dia tanya soal itu juga ya
Jawaban saya mengatakan bahwa sebenarnya kan dalam pancakarya yang lima tadi.
Debirokratisasi dan deregulasi sebenarnya sudah cukup di dalam payung itu.
Ya memang kalau saya sampaikan dia bilang semua single issues.
Yang nggak cukup waktunya yang seperti kemarin.
Salah satunya pidato.
Terus mereview pidato. Dari
Mario pidato, pidato itu kan menjadi semacam big picture.
Mengenai apa yang akan dilakukan dalam 5 tahun ini.
kan ujungnya jelas di dua ribu empat puluh lima
Nah, ini Bang Faisal nanti mungkin yang bisa menambahkan.
Beliau menginginkan tentang menjadi lima besar negara terbesar ekonomi di dunia.
Dan jalannya di sebelah sini yang lima langkah ini.
Oke, kita sudah punya kisi-kisi dari Bang Fajrul, kira-kira apa bayangannya, mudah-mudahan pindahnya kalaupun pindah agak naik gitu Bang ya.
Jadi jangan sampai keluar apalagi kalau geser kiri kanan.
Jokowi mengatakan memang sampai hari Rabu kan tetap ada proses.
Jadi beliau Tapi saya
Kalau misalnya Fajrul jadi jubir, kita senang karena Fajrul kawan lama kan.
Tapi kadang-kadang beliau ngaku kok jarang angkat telepon, katanya susah.
Makanya mudah-mudahan ke depan.
Kewajiban. Ke depan harus bisa menantang bahaya-bahaya di dialog-dialog televisi.
Seperti mudah-mudahan Bang Fajrul mau kalau kita undang.
Terutama dalam dialog dialog ke depannya.
Oke, kita tinggalkan Fajrul Rahman.
Kita akan break dulu, pasti banyak orang-orang yang mungkin akan kita ulas plus minusnya.
Usai jeda, tetap bersama kami.